Hajatnya Putri, insya Allah Mbak Putri beserta suami nanti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian kita sambung dengan pembacaan surah Al-Ikhlas 3 kali bagaikan mengkhatamkan Al-Quran.
Insya Allah keluarganya menjadi keluarga Qurani, insya Allah.
Anak-anak yang membaca Quran, menghafal Quran, serta berakhlak Al-Quran.
Kemudian kita membaca surah Al-Falaq, memohon keberkahan surah Al-Falaq agar terhindar dari segala macam mara bahaya.
Kemudian kita membaca surah dan juga senantiasa menjadi ahlul Quran keluarganya insyaallah. Selanjutnya kita.
Baca tahlil dengan memperbaharui iman kita, kata Nabi.
itu dia lepas dari doa doa yang senantiasa dipanjatkan oleh allah

Bisa dipanjatkan Bapak. Untuk itu, izinkan Uti mengungkapkan terima kasih yang setulus-tulusnya kepada Bapak dan Ibu. Terima kasih atas segala perhatian.
Pada kesempatan ini Uti memohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan Uti.
Yang mungkin membuat Bapak dan Ibu sedih, kesal, marah, dan kecewa.
Namun Uti ingin Bapak dan Ibu tahu.
Uti sangat menyayangi Bapak dan Ibu serta ingin membahagiakan Bapak dan Ibu sampai kapan pun.
Bapak dan Ibu yang tersayang.
Pada kesempatan ini Uti mohon doa restu dan ridho dari Bapak dan Ibu.
Untuk menikahkan Uti dengan Andra yang insya Allah akan menjadi pendamping hidup Uti.
Doakanlah kami agar kami menjadi keluarga yang terus berjalan sesuai tuntunan.
Agama dan menciptakan rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Ini Uti memohon maaf atas segala kesalahan yang mungkin membuat Bapak dan Ibu sedih, kesal, marah, dan kecewa. Namun Uti ingin Bapak dan Ibu tahu bahwa Uti sangat menyayangi Bapak dan Ibu serta ingin mempertahankan. Jadilah istri, ibu yang bertanggung jawab dengan penuh kasih sayang kepada suamimu dan anak-anakmu kelak. Ingatlah.
Putri, dalam kehidupan ini tidak selamanya berjalan dengan sesuai yang apa Putri.
Putri inginkan atau Putri harapkan. Tetapi dengan kasih sayang, saling pengertian, saling menghormati.
Saling sabar di antara kalian berdua.
Insya Allah, rumah tanggamu tidak akan goyah meski diterpa badai dan gelombang kehidupan.
Alhamdulillah. Baiklah, selanjutnya kami mengundang Profesor Dr. Nasaruddin Umar.